Pemirsa, Bank Indonesia terus meningkatkan pengawasan terhadap sistem keuangan secara keseluruhan.
Di mana dalam pengawasan makroprudensial, Bank Sentral bertanggung jawab mengidentifikasi potensi risiko global dan domestik.
Serta melakukan mitigasi resiko agar tidak terjadi kerugian yang lebih besar.
Dan untuk membahas hal ini di studio telah hadir Bapak Darsono, Direktur Eksekutif Departemen Kebijakan Makro Prudential Bank Indonesia.
Baik, Pak Darsono, kita akan berbicara mengenai kebijakan makro prudensial.
Pak Darsono, mungkin Anda bisa menjelaskan apa sebetulnya latar belakang dari Bank Indonesia melakukan pengawasan makroprudensial?
Memang pengawasan di bidang makroprudensial ini menjadi amanat.
Dari undang-undang setelah pengawasan di bidang mikroprudensial ini sejak 1 Januari tahun ini.
Ini sudah dialihkan secara resmi ke OJK.
Tentunya mengapa Bank Indonesia masih perlu untuk mengawasi secara makro terhadap sistem keuangan ini.
Ada beberapa alasan yang mendasari hal tersebut.
Yang pertama, kami akan menyampaikan dari sisi institusi keuangan itu sendiri.
Bahwa institusi keuangan, utamanya perbankan, itu adalah institusi yang diberi amanat atau diberi kewenangan.
Kewenangan untuk menghimpun.
Memperoleh pembiayaan dari masyarakat jauh melebihi modalnya.
Oleh karena itu kepercayaan terhadap lembaga keuangan itu perlu dijaga.
Perlu dijaga agar tidak menimbulkan ketidakpercayaan, menurunnya ketidakpercayaan pada masyarakat terhadap perbankan itu sendiri.
Dari sisi institusi keuangan itu sendiri yang saya sebut utamanya perbankan.
Itu paling tidak mempunyai dua sifat yang mengandung risiko, Pak.
Yang pertama adalah bahwa perbankan itu mempunyai apa ya istilahnya itu?
Keterkaitan satu dengan yang lain, ya, keterkaitan satu dengan yang lain itu sangat tinggi.
Misalnya suatu bank itu mempunyai tagihan atau mempunyai utang ke bank lain.
Demikian juga bank A ke bank B.
Jadi di dalam satu perbankan utamanya itu keterkaitan satu sangat dengan bank yang lain itu sangat tinggi.
Oleh karena itu, apabila terjadi sesuatu masalah di suatu bank.
Maka dampaknya memang tidak hanya berhenti di bank itu sendiri.
Tetapi ada potensi betul berpotensi merambat atau berdampak kepada bank-bank lain.
Apabila dampaknya itu sedemikian luas karena memang keterkaitan dengan bank itu sangat tinggi.
Jadi masalah yang ada di suatu bank apabila terjadi.
Dia tidak hanya berhenti masalahnya di bank itu.
Tapi bisa berdampak secara luas ke perbankan lain, bahkan industri keuangan secara keseluruhan.
Nah, itu yang harus dicermati, harus diyakinkan bahwa.
Tidak ada, kita bisa mengidentifikasi.
Potensi sekecil apa pun yang bisa memicu terjadinya risiko sistemik itu.
Itu mengapa harus kita jaga.
Kemudian sifat yang kedua di dunia keuangan ya.
Itu mempunyai sifat yang disebut selalu mengikuti gerak atau siklus perekonomian.
Perbankan itu punya sifat begitu, atau istilah populernya itu disebut prosiklikal.
Jadi kalau perekonomiannya sedang tumbuh dengan pesat.
Maka pada umumnya perilaku bank itu mengikuti pertumbuhan kreditnya.
Ekspansi kreditnya lebih cepat dari pertumbuhan ekonomi itu sendiri.
Sebaliknya dalam kondisi pertumbuhannya melambat.
Dia juga akan mengerem kegiatan kreditnya itu lebih cepat.
Dibandingkan penurunan atau perlambatan kegiatan ekonomi sendiri.
Nah, perilaku-perilaku seperti itu juga menimbulkan risiko.
Risiko yang bisa tadi bisa berdampak kepada perbankan itu secara keseluruhan.
Itu yang dari sisi institusi atau lembaga perbankannya sendiri.
Nah, sekarang yang ingin saya tekankan juga adalah.
Dari sisi nasabahnya, dari sisi pihak-pihak yang berhubungan dengan perbankan.
Utamanya nasabah ya, masyarakat ataupun korporasi.
Nah, kalau dilihat dari deposannya, nasabah yang menyimpan dananya di bank, Pak Kevin.
Ini mereka ini juga cenderung sensitif terhadap hal-hal yang bisa memicu dia menarik dananya.
Misalnya ada informasi bahwa terjadi masalah di suatu bank.
Maka deposan itu cenderung mempunyai perilaku ikutan.
Dan ini tidak hanya bagi nasabah yang menyimpan dananya di bank yang bermasalah itu.
Tapi terhadap bank-bank yang sebetulnya tidak bermasalah pun.
Ada potensi nasabah itu bisa beramai-ramai untuk menarik dana.
Kalau itu terjadi, itu bisa menimbulkan sesuatu yang sangat serius tentunya di dunia perbankan.
Kemudian ini risiko yang apabila perilaku nasabah tadi ya.
Kemudian risiko berikutnya berasal dari risiko.

Debitur itu bisa rumah tangga, bisa korporasi.
Kalau debitur rumah tangga tentunya apabila tingkat utangnya itu sudah melebihi dari kemampuan bayarnya. Ya, kalau.
Kalau suatu rumah tangga atau individu itu mempunyai utang kepada perbankan.
Sudah jauh melampaui dari kewajaran atau batas dia kemampuan untuk membayar.
Ada negara-negara lain yang bermula dari kartu kredit.
Yang tadinya ya kalau belanja kan main gesek aja gitu ya.
Tapi begitu tagihannya ternyata itu sudah jauh melampaui kemampuan dia membayar.
Akhirnya terjadi risiko dia tidak bisa bayar dan bisa menimbulkan masalah biaya perbankan.
Bahwa risiko bank itu bisa berasal dari debiturnya yang kinerjanya tidak baik.
Atau bisa terpengaruh oleh banyak hal.
Misalnya ya, sebagai contoh misalnya ada korporasi yang semula dia mengandalkan ekspor ke suatu negara misalnya gitu ya.
Kemudian di negara itu terjadi masalah.
Sehingga tidak bisa mengimpor lagi barang-barang yang dihasilkan oleh perusahaan di Pintu Gerbang itu.
Nah, apabila itu terjadi, makanya.
Maka debitur itu akan kesulitan untuk memenuhi kewajiban ke bank.
Dan bank juga akan mengalami risiko gagal bayar dari nasabah itu.
Dan apabila itu terus meluas, misalnya gitu ya.
Kesulitan di suatu bank itu kemudian juga dipicu oleh faktor-faktor yang lain.
Oleh korporasi, oleh tapi rumah tangga, kemudian juga oleh dirinya sendiri.
Oleh dirinya sendiri sebagai contoh, apabila bank ini menempatkan dananya di suatu tempat.
Dan kemudian apanya.
Partnernya itu tidak bisa mengembalikan.
Itu nanti bisa dampaknya panjang begitu Pak ya. Betul, sebagai salah satu contoh baik.
Pak Darsono, kita akan lanjutkan lagi, menarik sekali.
Kita akan masih berbicara lebih jauh lagi mengenai kebijakan pengawasan makroprudensial.
Bayarnya sedikit, dapatnya banyak.
Pulang satu unit motor Vespa Piaggio dan hadiah menarik lainnya. Kunjungi Nobu Bank terdekat, jadilah nasabah dan nikmati.
demokra nilainya berobat sangat terus dengan jolitaya
Lanjutkan, Pak Darsono, tadi kita sudah berbicara panjang.
Lebar paling tidak mengenai makroprudensial. Tapi yang
Yang tanyakan kemudian kebijakan ini bisa juga untuk melindungi dan juga mencegah supaya.
Indonesia tidak terkena krisis seperti pada masa lalu.
Mungkin Anda bisa menjelaskan lebih rinci lagi mengenai itu.
Bahwa kita memang harus belajar dari pengalaman ya.
Pengalaman itu guru yang sangat berharga.
Kalau kita bisa boleh melihat kembali pengalaman kita tahun.
Di mana terjadi krisis yang sangat berat pada waktu itu.
Karena beratnya krisis yang kita hadapi pada waktu itu.
Dan kalau itu ujung-ujungnya pemerintah juga yang harus turun tangan.
Untuk melakukan penyelamatan di sistem keuangan ini.
Maka tentunya bebannya akan ke masyarakat.
Nah, kita ingin hal itu tidak terulang kembali.
Kita harus bisa mengidentifikasi sekecil apa pun potensi yang bisa menimbulkan.
Yang memicu tadi terjadinya risiko risiko sistemik tadi.
Mulai dari risiko yang berasal dari rumah tangga.
Risiko yang berasal dari korporasi.
Karena memang keterkaitannya sangat tinggi dan sebagainya itu harus kita lakukan.
Sehingga kalau toh, ini kalau toh mudah-mudahan juga tidak terjadi.
Kalau toh ada kita potensi bank bermasalah, bank.
Itu sejak dini sudah bisa kita lakukan tindakan-tindakan yang harus lebih cepat.
Dengan identifikasi tadi ya, kita mengidentifikasi.
Apa yang diidentifikasi oleh Bank Indonesia gitu ya.
Setelah kita berhasil mengidentifikasi potensi-potensi tadi.
Kemudian kita koordinasikan siapa melakukan apa.
Bahwa untuk menjaga stabilitas sistem keuangan itu.
Tidak bisa hanya dilakukan oleh Bank Indonesia sendiri.
Tapi harus oleh semua otoritas terkait.
Bisa dengan OJK, dengan LPS tentunya.
Dan juga dengan tidak kalah pentingnya dengan pemerintah.
Betul, karena masing-masing punya peranan dan kewenangan masing-masing.
Nah, kemudian kalau kita masih berbicara dengan makroprudensial, Pak.
Nah, ini kemudian pasti ada perbedaannya juga dengan microprudensial yang dimiliki OJK.
Nah, ini kan dulu dalam satu atap, sekarang jadi beda.
Mungkin Anda bisa menceritakan. Nah, ini perbedaannya apa ini sebetulnya kebijakannya?
Bahwa pengawasan mikroprudensial itu memang teman-teman OJK menekankan pada
Pengawasan setiap individu bank.
Jadi memfokuskan atau menitik beratkan pada pengawasan individu bank.
Sehingga tentunya tujuan akhirnya adalah bagaimana supaya setiap individu bank atau lembaga keuangan.
Yang di bawah pengawasannya itu terjaga kesehatannya, efisiensinya dan segala macam itu.
Itu dilihat dari sisi individu.
Kemudian kalau makroprudensial itu melihatnya dari industri, dari
Dari industri, apakah misalnya industri perbankan atau lembaga keuangan secara keseluruhan.
Mempunyai daya tahan yang baik apabila menghadapi suatu gejolak.
Nah, itu kita ingin meyakinkan bahwa perbankan dan lembaga keuangan secara keseluruhan itu mempunyai daya tahan yang tinggi.
Kemudian yang kedua, fokusnya juga yang membedakan adalah supaya institusi keuangan tadi bisa melakukan fungsi intermediasinya ya, secara seimbang.
Tidak hanya secara sehat, tapi sehat dan seimbang.
Jadi tidak terkonsentrasi pada suatu sektor tertentu dan segala macam.
Kemudian juga sebagai industri memang industri keuangan ini harus kita arahkan juga mencapai suatu tingkat efisiensi yang tinggi.
Itu yang sebagai ilustrasi mungkin kalau diperkenankan mengilustrasikan gitu ya.
Itu kalau teman-teman OJK melihat apa?
Perbankan itu sebagai individu itu kalau ibaratnya seperti pohon, melihat pohon.
Melihat pohon, pohon ini harus dijaga tingkat kesehatannya, pertumbuhannya, produktivitasnya, segala macam itu.
Tetapi kalau Bank Indonesia melihatnya tidak pohon per pohon itu, tapi melihatnya kita sebagai suatu kumpulan pohon.
Atau gampangnya melihat seperti hutan.
Tentunya berbeda dengan menjaga kesehatan pohon tadi gitu ya.
Misalnya kalau dari sisi menjaga kesehatan hutan itu apakah keanekaragaman hayatinya itu misalnya sudah bagus.
Kemudian apakah dia juga mampu berfungsi sebagai sumber air untuk menampung air, segala macam itu.
Jadi ekosistem itu bagi ekosistem yang ini, dan apakah hutannya itu juga merata di setiap tempat yang kita kehendaki.
Atau hanya terkonsentrasi di suatu pulau tertentu tapi yang lain gundul semua.
Itu namanya juga tidak seimbang tadi istilahnya.
Jadi tidak cukup memang mempunyai pohon yang sehat, individu yang pohon itu penting dan sangat penting gitu ya.
Tetapi harus ada juga institusi yang meyakinkan bahwa kita mempunyai hutan yang sehat.
Dan lingkungan yang harmonis.
Pak Darsono, saya akan tanyakan kemudian nanti di segmen berikutnya, kemudian ini bentuk-bentuk dari pengawasan.
Makroprudensial ini akan seperti apa nantinya. Namun di segmen berikutnya, pemirsa tetaplah bersama kami di Money Report.
Dipersembahkan oleh Bu, obat yang kemarin diberikan sudah diminum sesuai anjuran?
Dari hasil diagnosa dan pemeriksaan lab, anak ibu harus kita rujuk ke rumah sakit.
Oh tidak, anak ibu hanya perlu pengobatan lebih lanjut. Anak ibu harus dirawat inap di rumah sakit, Bu.
Jadi pasien sudah bisa diterima ya, Mbak?
Dok, rumah sakit sudah siap terima pasien.
Mari Bu, ini kartu JKN-nya. Jangan lupa dibawa ke rumah sakit ya.
Alhamdulillah ya, Nak, sudah lebih baik. Untung ada JKN.

Indonesia saat ini sedang mengembangkan gitu ya.
Kita ini Pak Kevin, kita mengukur.
Di Indonesia itu kondisinya seperti apa?
Kita sebut normal, kemudian.
Siaga, krisis gitu ya.
Oleh karena itu kita mengembangkan suatu
Piranti yang disebut indeks sistem.
Atau biasa sudah kita.
Ada dua yang kita ukur tuh Pak Kevin.
Apakah institusi keuangan itu mempunyai
Ketahanan di bidang permodalannya bagus enggak.
Debitur menarik fasilitas kreditnya.
Kewajiban-kewajiban alat ungkitnya.
Kita ukur. Kemudian juga.
Kemudian kita ukur juga.
Risiko-risiko terkait dengan.
Jadi risiko pasar di pasar falas.
Kemudian yang berikutnya adalah.
Kemudian di samping pasar saham juga pasar.
Indikator-indikator ketahanan modal.
Saham dan risiko obligasi tadi.
Yang itu bisa menggambarkan.
Di pasar tadi itu selalu.
Kita ukur tadi suhunya.
Akan ketahuan, oh kita ternyata.
Ini suhunya sudah agak panas sedikit.
Kita harus ngapain? Kita harus merespon.
Suhunya masih normal-normal saja.
Dari indikator suhu itu sudah.
Manusia itu sudah agak meriang-meriang gitu kan.
Reguler melakukan asesmen terhadap.
Gubernur Bank Sentral, Ketua OJK dan.
Menentukan harus berbuat apa.
Itu harus ada upaya bersama.
Untuk mengatasi potensi risiko tadi.